Tuhan Yesus, sekarang kami mau masuk kelas.
Jagalah kami, Tuhan Yesus, supaya kami jadi anak yang pintar. Menyandang status sebagai ibu kota Provinsi Nusa Tenggara Timur, Kupang menjadi pusat pemerintahan.
Pemerintahan, ekonomi, sekaligus pendidikan. Daya tarik Kota Kupang memikat tidak hanya orang dewasa, tapi juga anak-anak dari kabupaten sekitarnya.
Mereka yang merantau ke kota membawa mimpi serta harapan untuk kehidupan yang lebih baik.
Perantau anak ini memenuhi jalan dan pasar, mengais rezeki dengan keahlian pas-pasan.
Keinginan untuk mengenyam pendidikan seketika padam melihat kenyataan bahwa kehidupan kota yang mereka idamkan harus diraih dengan penuh perjuangan.
Persentase putus sekolah di Kota Kupang pun semakin besar pada tiap jenjangnya.
Tergerak dari rasa prihatin atas kondisi anak jalanan dan miskin di sekitarnya.
Sosok Heroes berikut menyisihkan rezekinya untuk membangun sekolah gratis.
Sebuah tindakan nekat di tengah kondisi keluarganya yang juga hidup dalam keterbatasan.
Ia berdedikasi sepenuh hati, menghalau ragu dan cibiran untuk sebuah perjuangan.
Yaitu mewujudkan pendidikan untuk anak-anak yang kekurangan.
adalah yosep orem blikololong pria paruhbaya kelahiran lembata

Yosep Orem Blikololong, pria paruh baya kelahiran Lembata yang

Saban pagi, rumahnya di Jalan Bunga Jati, Kelurahan Oesapa Barat, Kota Kupang,
Ramai oleh kehadiran bocah-bocah.
Mereka adalah murid PAUD Peduli Kasih.
Salah satu sekolah gratis yang ia bangun sejak tahun.

Yosep mendirikan PAUD gratis karena ia sadar.
Pentingnya pendidikan usia dini untuk anak-anak.
Kala itu, belum ada PAUD di lingkungan rumahnya.
Yang terletak tidak jauh dari pusat kota.
Murid-muridnya tidak hanya berasal dari tetangga rumah.
Bahkan sampai ke kelurahan tetangga.
Ia berharap dengan PAUD gratis yang ia dirikan,
Orang tua menyadari pentingnya pendidikan untuk anak.
Rata-rata orang tua yang menyekolahkan anaknya di sini.
Berasal dari keluarga kurang mampu.
Sehingga Yosep merasa harus melakukan pendekatan kepada para orang tua.
Agar terus mendukung pendidikan anak-anaknya.
Harapan bagaimana saya nanti anak saya minimal sudah bisa tahu baca tulis.
Di sekolah itu sudah ada persiapan untuk masuk SD.
Sudah persiapan, sudah bisa mengenal huruf abjad.
Harapan besar dengan menyekolahkan anak di PAUD Peduli Kasih.
Juga disampaikan oleh Gloria.
Sudah satu bulan ia menyekolahkan anak laki-laki semata wayangnya.
Karel di PAUD yang terletak tidak jauh dari rumahnya ini.
Di sini karena sistem pembelajarannya.
Kayak saya lihat lebih bagus, lebih baik.
Kedua lagi, PAUD di sini dia punya sekolah juga.
Tidak memungut biaya.
Jadi saya pikir lebih baik anak saya.
Daripada tidak di rumah dia tidak ada kegiatan.
Lebih baik saya kasih masuk dia di sini.
Selain PAUD, Yosep Orem juga mendirikan sekolah menengah pertama.
Yang ia beri nama.
Berdiri di bangunan bekas taman kanak-kanak di Jalan Timor Raya, Kelurahan Oesapa.
SMP ini terdiri atas tiga kelas.
Satu kelas untuk setiap jenjang.
Sejak kapan Pak didirikan SMP Surya Mandala? Itu sejak 2012.
Ini lokasinya ini di sini Bapak tempat pilih ini karena memang punya Bapak.
Gedungnya atau seperti apa?
Kalau gedung ini saya sewa dari salah satu ibu.
Yang namanya Ibu Lada yang punya Hotel Cendana.
Jadi sejak 2011 sebelum KBM berjalan saya sudah sewa ini gedung itu sejak 2011.
Jadi gedung ini juga dalam keadaan yang rusak.
Jadi saya renovasi dia.
Jadi awalnya hanya dua ruangan besar.
Hanya dua ruangan.
Lalu saya renovasi dia jadi 4 ruangan besar.
Bapak boleh ceritakan nggak awalnya ini tahun 2012 didirikan, ada berapa murid yang ikut?
Kalau awal 2012 itu sekitar 60-an murid.
Oh, lumayan banyak.
60-an murid yang saya tampung mereka di sini.
Ternyata sampai dengan mengikuti ujian hanya 18 anak.
Dari 60 sampai lulus.
Hanya 18 anak yang bertahan sampai dengan ujian kelas 3.
Hanya 18 anak.
Kenapa tuh Pak?
Menyebabkan dari 60 akhirnya tersisih?
Tereliminasi menjadi 18.
Ke mana sisanya?
Jadi apa nama?
Itu karena anak-anak yang saya tampung di sini.
Kebanyakan anak-anak yang saya panggil di jalan.
Anak-anak yang kebiasaannya berkeliaran di jalan.
Dan jual-jual apa nama?
Tas-tas kresek di pinggiran toko.
Anak-anak jalanan yang bekerja di
Makanya mereka kurang betah di sini.
Dari sekian anak, dari 60 anak lebih.
Hanya tinggal 18 anak yang bisa betah sampai ikut.
sejak berapa ini
Angka berapa ini? Nah, tambah atau kurang ini? Oke.
Yosep tidak berjuang sendiri.
Bersamanya ada guru-guru yang turut jatuh bangun membangun sekolah dan mendidik anak-anak.
Untuk pengabdian mereka di sekolah.
Hanya mendapat imbalan pengganti transportasi.
Sebesar Rp100.000 setiap bulan.
Itu pun diberikan 3 bulan sekali.
Suka dukanya kita sebagai guru mengajar di sini.
Tidak sama dengan guru-guru negeri.
Atau guru-guru yang mengajar di sekolah-sekolah besar.
Karena kita di sini itu mengajar anak-anak yang.
Kebanyakan anaknya bukan lagi umur untuk umur sekolah SMP.
Tetapi mereka umur-umur SMA.
Yang tingkat kenakalannya yang sangat rumit untuk kita atasi lagi sebagai murid SMP.
Karena ada juga anak yang memang umurnya umur masih SMP.
Ada yang umurnya sudah sangat dewasa sekali.
Misalnya ada salah satu murid yang umurnya sudah 18 tahun.
Sebenarnya kalau uang 100 tiap bulan atau 300 itu.
Sangat tidak cukup, apalagi untuk uang bensin.
Mau dibilang uang bensin tidaklah cukup.
Tapi kita berupaya.
Karena itulah, karena cinta kami terhadap anak-anak.
Cinta kami, kita berusaha untuk mencintai pekerjaan itu dulu.
Kita tidak menghitungkan apa yang harus diterima.
Usaha Yosep membangun SMP.
Awalnya mendapat pertentangan.
Dari keluarga, terutama sang istri.
Pasalnya, untuk biaya sewa gedung saja,
Yosep harus mengeluarkan Rp1 juta per bulan dari dana pribadinya.
Banyak suka dukanya itu.
Yang terutama dari keluarga sendiri.
Keluarga sendiri apa nama.
Istri dan anak-anak tidak mendukung.
Karena kenapa? Apa karena biayanya yang dibutuhkan besar atau seperti
Karena memang membangun.
Sekolah itu sebetulnya membutuhkan biaya besar.
Apalagi kehidupan ekonomi kami juga pas-pasan.
Mana bisa saya bisa membangun sekolah untuk bisa menampung anak-anak ini kan.
Tentu membutuhkan biaya yang sangat besar.
Tapi saya punya kemauan keras.
Karena tujuan saya bukan untuk mencari keuntungan.
Tapi sekedar untuk membantu orang-orang yang susah.
Terutama anak-anak yang berkeliaran di jalan.
Yang saya panggil untuk sekolahkan mereka.

Dari sebelumnya Bapak membangun PAUD.
Di 2008. Lalu 2012.

Kenapa dari PAUD langsung ke SMP?
Jadi kenapa saya dari PAUD?
Lompat ke SMP.
Karena kehidupan sehari-hari.
Saya di jalan.
Saya bertemu dengan anak-anak yang umurnya SMP.
Oleh karena itu.
Saya berinisiatif untuk.
Membangun SMP dulu.
Kalau memang ada.
Uang yang lebih atau ada.
Tapi saya menemukan.
Anak-anak yang berkeliaran di jalan itu.
Lebih banyak anak-anak yang berumur.
Membangun SMP dahulu.
Tapi selalu terkena.
Dan badendang pulange.
Tapi selalu terkena.
Dan badendang pulange.
Tadi Bapak cerita.
Kalau murid-murid di sini.
Tuh rata-rata bapak.
Ada yang Bapak ambil di jalan.
Ada bapak yang.
Bapak lihat misalnya.

kalau muid muid disini
Boleh cerita nggak salah satu murid Bapak yang saat ini kondisinya seperti itu?
Jadi salah satu murid yang saya ketemu di jalan, yang sedang jalan-jalan dengan teman-teman, yaitu Milden.
Dan asalnya dari Timur Tengah Selatan, dari Soe itu juga.
Saya ketemu di jalan, saya panggil dia, saya tanya dia kenapa main-main di sini.
Dia bilang saya mau cari kerja.
Saya mau cari kerja, tapi saya bilang umur Anda begini kan tidak bisa cari kerja. Nah,
Kalau bisa saya bawa ke rumah, bawa ke rumah untuk ini apa nama, sekolahkan Anda di sana.
Jadi dia mau, makanya saya bawa ke rumah, saya kasih makan dia.
Kebetulan waktu itu juga dia sedang lapar.
Jadi saya panggil dia, bawa ke rumah, lalu sampai di rumah saya tanya, "Milden mau sekolah?"
Dia bilang mau sekolah.
Ya, sama sekolah Bapak.
Paginya saya langsung suruh anak saya beli pakaian, pakaian seragam, sepatu, tas, dan saya suruh dia pergi sekolah.
Dan dia sekolah sampai sekarang, dia betah dengan apa sekolah yang sudah itu.
Tidak malas, malah dia rajin, dia tinggal sekalian di rumah itu.
Milden Baitanu merantau ke Kota Kupang dari kampungnya di Kabupaten Timur Tengah Selatan.
Belum lagi tamat sekolah dasar.
Bocah berusia 12 tahun ini nekat merantau demi rupiah.
Karena orang tua saya udah kabur.
Saya bilang mendingan saya merantau di Kupang.
Sampai sini saya kerja di warung.
Selama itu warung son kasi saya pung gaji.
Saya keluar ini saya dengan oto, konjak dengan oto, selama Pak Ose pilih, dapat pilih.
Saya bilang, anak kecil mending sekolah sa.
Situ datang Mapose, saya sekolah.
Kondisi yang seperti Milden ini banyak Bapak temukan, maksudnya di antara murid Bapak banyak yang seperti itu?
Kalau murid saya yang di SMP Surya Mandala itu rata-rata anak yang saya ketemu di jalan.
Ketemu di jalan, di pasar, lalu saya ajak mereka.
Saya ajak mereka, saya diskusi dengan mereka, saya ajak mereka.
Mereka mau untuk saya sekolahkan mereka.
Ada yang orang tuanya memang tidak tahu, seperti Milden tadi itu orang tuanya sama sekali tidak tahu.
Ada yang orang tuanya tahu dan saya dekati orang tuanya.
Sekaligus lalu saya izin ke orang tuanya.
Orang tuanya juga mau, anak-anak juga mau, sehingga saya sekolahkan mereka di sini.
Seringkali, Yosep Orem mengunjungi pasar-pasar tradisional di Kota Kupang.
Bukan untuk berbelanja, melainkan untuk menemui anak-anak di sekitar pasar.
Yosep tidak segan-segan mendatangi anak-anak ini dan menawarkan mereka sekolah gratis di SMP-nya.
Bahkan untuk anak-anak yang tidak memiliki tempat tinggal, Yosep mempersilahkan mereka tinggal di rumahnya.
Sejak membangun SMP pada tahun 2012, rumah keluarga Yosep kerap menjadi tempat singgah, bahkan tempat tinggal anak-anak jalanan.
Tidak hanya mereka yang bersekolah di SMP Surya Mandala.
Yosep dan keluarga juga membuka rumahnya untuk anak-anak yang sehari-hari bekerja di pasar dan menjadi kondektur angkutan umum.
Memulai kegiatan belajar mengajar pada tahun 2012, sudah dua angkatan yang lulus dari SMP Surya Mandala.
Di antara sekitar 40 anak yang lulus dari dua angkatan ini, ada Agripa Marcelinus Tau.

Disapa Ansel ini lulus dari SMP Surya Mandala sebagai angkatan kedua di tahun 2016.
Ansel merupakan salah satu siswa kebanggaan Yosep karena bisa dibilang berprestasi.
Prestasi Ansel yang paling membanggakan adalah berhasil lolos ujian masuk sekolah menengah kejuruan Negeri 2 Kupang.
Sebuah prestasi besar.
Mengingat persaingan untuk masuk SMK favorit di Kota Kupang ini ketat.
Ansel yang kini tercatat sebagai murid kelas 10 jurusan Teknik Kendaraan Ringan ini adalah murid Yosep yang berasal dari luar kota Kupang.
Tepatnya Kolbano, Kabupaten Timur Tengah Selatan.
Saya datang ke Kupang berusia 13 tahun.
Yang ajak om saya, ajak untuk mau ke sekolah di Oesapa, SMP Surya Mandala.
Bilang sekolah gratis.
Dia bilang sekolah gratis juga sapa jadi.
Mama bilang mau sekolah di kampung, tapi beta sama mama bilang mau sekolah di Kupang.
Datang sampai sini bilang sekolah gratis.
jadi pilih resapa

kepada anak anak yang berusia tiga belas tahun
anak anak yang berusia tiga belas tahun

Melihat keberhasilan murid-muridnya menjadi sebuah kebanggaan bagi Yosep.
Sesuai harapannya selama ini.
Murid-muridnya dapat melanjutkan pendidikan ke jenjang yang lebih tinggi.
Dan menjadi manusia mandiri.
Tujuan saya anak-anak yang tamat dari sini itu.
Harus bisa melanjutkan studi mereka ke SMK, ke SMA.
Bahkan sampai di perguruan tinggi juga saya akan temani mereka terus.
Walaupun saya tidak punya biaya, tapi.
Saya akan berusaha sekeras mungkin untuk bisa mendapat teman-teman.
Yang punya duit untuk bisa menyekolahkan mereka di perguruan tinggi. Yosep Orem Blikololong, pendiri
PAUD dan SMP gratis di Kota Kupang ini bukanlah seorang pengusaha kaya, bukan pula pegawai.
Hari ia bekerja sebagai pengepul kardus bekas di toko swalayan.
Kalau latar belakang saya sebetulnya seorang pemulung.
Seorang pemulung, awalnya seorang sopir.
Tapi tahun 2004 saya robah profesi jadi seorang pemulung.
Pada 2004 itu saya sudah mengumpulkan uang cukup banyak.
Satu bulan saya bisa kumpulkan uang sampai 3-4 juta itu waktu itu.
ya dua ribu empat itu
Sampai dengan 5 juta bahkan.
Sehingga dari penghasilan saya memulung itu.
Saya bisa berinisiatif untuk membangun sekolah untuk bisa menampung anak-anak ini.
Prinsip hidupnya untuk menjadi manusia yang bermanfaat bagi sesama.
Mengesampingkan keinginan untuk hidup nyaman.
Di usianya yang tidak lagi muda,
Ia bekerja mengumpulkan sampah demi bisa mewujudkan keinginannya.
Membangun sekolah gratis.
Setiap hari, Yosep ditemani anak-anaknya datang ke toko swalayan di Kota Kupang.
Untuk mengumpulkan kardus bekas.
Tak jarang, pekerjaannya ini baru selesai hingga larut malam.
Sore hari. Jadi mulai dari jam 3 sampai dengan toko tutup.
Jadi tergantung dari barang. Kalau barang banyak ya kami sampai jam 1, jam 2.
Kami masih ada di sini sama-sama bisa sambil ikat, sambil bersihkan.
Sampai sampah ini dirapikan semua sampai buang ke belakang.
Kalau untuk lelah ya memang rasa lelah, tapi saya tetap semangat bekerja.
Karena memang pekerjaan yang satu-satu untuk menghasilkan apa nama.
Menghidupkan keluarga dan kedua sekolah ini adalah pekerjaan yang ada di sini.
Rata-rata dalam sehari Yosep dan anaknya bisa mengumpulkan 200 sampai 300 kg sampah kardus.
Dengan harga Rp1.000 per kilo, dalam semalam Yosep bisa mendapatkan.
dan setelah itu

Penghasilan ini ia sisihkan untuk biaya hidup keluarganya.
Dan biaya operasional PAUD serta sebagian untuk SMP.
Kegigihan Yosep Orem tidak lepas dari dukungan istri dan enam anaknya.
Meski pada awal perjuangannya mendirikan PAUD dan SMP gratis,
Mendapat protes dari Tervina Mach, istri yang telah hidup bersamanya sejak tahun
1987. Bapak tuh dia tuh punya ide sendiri dulu.
Dia mau buka PAUD juga ada dengan ibu, ada ibu satu yang dari Oepura.
Dibilang PAUD ini begini, jadi bapak justru dia punya ide sendiri membuka PAUD.
Bilang, silakan mau buka-buka.
Soalnya saya juga tidak, ini jadi sudah buka begini.
Jalan-jalan ya saya ikuti, saya ikut mengajar.
Dari waktu dia bangun SMP. Waktu dia mau bangun SMP, be bilang dia,
Lu ini mau bangun SMP ini. Lu.
Penghasilan berapa? Sedangkan dia pung biaya ini besar skali.
Tapi dia berkeras kepala, dia mau bangun ini SMP sudah.
Daripada kami dua ribut, biar sudah ikuti Bapak punya kemauan itu seperti apa dulu.
Waktu Bapak buka sekolah nih 2009, 2008 buka PAUD, 2012 buka sekolah.
Waktu itu berarti Abang umur berapa 2012 itu sudah SMA?
Sudah, sudah.
Sudah mau tamat, sudah mau kuliah.
Sudah mau kuliah, berarti kan biaya yang dibutuhkan banyak.
Itu kekhawatiran yang Abang Erik punya tuh seperti apa?
Waktu dengar Bapak, wah mau bikin sekolah lagi gitu.
Waktu itu khawatir, khawatir karena waktu saya baru mau masuk kuliah.
Bapak punya penghasilan dengan seperti begini pas-pasan.
Terus saya harus masuk kuliah, belum kakak pertama belum habis wisuda.
Kedua masih sementara kuliah, saya harus kuliah lagi, papa harus bangun sekolah.
Sebenarnya waktu itu khawatir. Hanya karena Bapak punya kemauan untuk bangun sekolah ya.
Jadi anak-anak juga sebenarnya tidak setuju, tapi akhirnya Harus dukung. harus dukung ya.
Yosep Orem memiliki pendirian kuat bahwa pendidikan adalah modal awal untuk sukses.
Hal ini pula yang ia terapkan kepada anak-anaknya.
Kalau dia bapak dia bilang kalau kamu mau sekolah dan saya juga.
Kamu mau sekolah, sekolah saat yang sekarang kami masih kuat.
Biar mau utang kah, mau pinjam kah, mau apa, yang penting kamu mau sekolah.
Begitu, kalau kami dalam rumah prinsipnya begitu.
Awalnya, niat Yosep Orem datang ke Kota Kupang pada tahun 80-an adalah untuk melanjutkan studi di perguruan.
tapi kebetulan dia berguruan tinggi
Tapi nasib berkehendak lain. Biaya kuliah yang mahal memupus impiannya.
Baru pada tahun 2009 ia menggapai mimpinya untuk melanjutkan studi di bangku kuliah dengan mengambil jurusan hukum.
Setelah menghabiskan 14 semester, mahasiswa berusia 57 tahun ini berhasil menyelesaikan kuliahnya.
Meski bangga, Tervina masih ingat reaksi yang pertama ia berikan.
Saat sang suami mengutarakan niat untuk kuliah.
Ini mungkin mau kuliah nih, kalau mau dapat sarjana ini dapat sarjana, dapat ijazah.
Kas maso dalam lobang ko pasti su.
Tapi akhirnya dia bilang dia mau kuliah, jadi bilang sudah, dia mau kuliah biar di kuliah sudah.
Daripada sama sa kotong bertengkar.
Ya, bangga juga.
Bangga, ya bangga sudahlah.
Opa sudah dapat ini SH.
Bangga, bangga dengan Bapak punya keadaan sekarang Bapak.
Bangga dengan Bapak punya perbuatan yang sekarang.
Jadi bangga ya sama Bapak. Iya.
Karena penghasilan pas-pas bisa mendidik dia punya anak-anak di rumah dengan anak-anak di luar.
Tidak hanya menjadi kebanggaan keluarga, Yosep juga menjadi inspirasi dan kebanggaan orang-orang di sekitarnya.
Tidak terkecuali rekan guru dan murid-muridnya.
Melihat perjuangan daripada Pak Yosep sih, saya sebagai pribadi saya bangga sekali dengan Bapak Yosep.
Karena perjuangannya yang begitu besar.
Walaupun dengan tidak punya apa-apa, bekerja seperti itu sebagai seorang pemulung, dan apa pun yang bisa dia lakukan, dia akan lakukan.
Saya sangat bangga terhadap Pak Yosep yang mempunyai jiwa sosial dan juga hati sosial seperti itu.
Saya mau berterima kasih kepada Pak Yosep karena sudah membantu saya dari SMP sampai SMA juga.
Papa saya bilang ini, dia sekolah saja, masih kecil begini sekolah.
Terus datang sampai rumah, habis itu besok pagi sekolah.
Harapannya dia bisa mengurus sekolah dan usahanya dengan baik.
harapan saya begitu

Semua harapan saya supaya bisa mengurus anak-anak yang di.
Jalani anak-anak jalanan, anak-anak di sekolah.
Harapan saya supaya dia urus anak-anak itu dengan baik.
Dengan bagus, harapan saya begitu.